Dulu proses ketemu sampai nikah sama istri kamu gimana?
Biasa ketemu perempuan, saya suka, kenalan.
Akhirnya dia juga suka pacaran.
Sekarang saya sama dia udah punya anak dua.
Yang gampang itu dari ketemu sampai pacaran.
Mulai sebelum nikah sampai sekarang susah.
Nikah kan butuh biaya.
Nikahnya mah murah, rame-ramenya nggak murah.
Terus waktu pacaran biar nggak jajan masih bisa mesra.
Tapi begitu udah nikah, apalagi sekarang udah punya anak.
Harus punya uang terus buat biaya hidup.
Resiko rumah tangga.
Saya kepikiran terus Teh Yuyun, Kang Bro.
Lebih dari itu, saya kepikiran buat ngajak Teh Yuyun berkolaborasi.
Mau ngajak nyanyi, ngamen, duet.
Iya, duet. Tapi bukan nyanyi, Kang Bro.
Saya duda, dia janda.
Biaya nikah itu mahal ya, Jang?
Maksud saya rame rameannya.
Tergantung kamu maunya gimana.
Kalau masih kayak begini, kayaknya saya belum berani mikirin nikah.
Buat apa juga kamu mikirin nikah?
Kan calon mempelai perempuannya juga belum ada.
Saya sebetulnya sudah lama suka sama Teh Yuyun.
Takut kenapa, Mas Bro?
Takut ditolak, Kang Bro.
Sepatunya, Kang, dilihat-lihat dulu.
Kamu jangan main game aja tuh, Jup.
Mau apa lagi atuh, Jang?
Ada sepatu olahraga buat perempuan?
Cari yang gimana? Nomor berapa?
Memangnya besok ada?
Iya, nanti saya bawain dari gudang.
Jam berapa saya ke sininya?
Boleh tahu nomor HP-nya?
Nanti kalau sepatunya udah ada, saya kabarin.
Kapan kamu pulang ke Jakarta?
Kalau aku pulang ke Jakarta, rumah ini kosong.
Terserah kamu aja.
Kalau kamu masih mau di sini, nggak apa-apa.
Kalau mau pulang ke Jakarta, bilang.
Bukan modus, tapi usaha.
Malu sama sepatu.
Sepatu aja ada pasangannya, masa saya enggak?
Aku pulang ke Jakarta juga percuma.
Kamu dinasnya juga gak di Jakarta.
Aku ditinggal terus.
Kamu naik pangkat atau naik gaji?
Naik status dari lajang jadi berpasangan.
Itu sih belum naik status.
Siapa yang hilap mau sama kamu?
Nanti sore dia ngajak saya makan.
Ah, biasa aja.
Jangan sirik gitu atuh, Jup.
Gimana, kamu udah punya belum?
Sama seperti kamu.
Perempuan yang tadi mau beli sepatu, siapa namanya?
Nggak tahu, saya nggak ikut kenalan.
Nama sama nomor HP-nya udah saya catat.
Harus saya lihat dulu di HP.
Dompet aku udah ada.
Ditemuin Kang Sudirman di halaman.
Kan elangnya di pasar.
Dulu juga gitu.
Terus dompetnya pulang sendiri.
Ada di halaman.
Mau beli sepatu, Kang?
Cuma mau
Nengok kalian berdua aja.
Nah, itu dia, Kang.
Kita masih berjuang.
Saya, si Komar, kamu berdua.
Kita masih merintis usaha.
Sudah mulai lancar.
Tapi susah meningkat jumlah produksi.
Saya cuma dibantu istri.
Akang butuh tambahan karyawan?
Laki, perempuan boleh.
Yang penting mau capek.
Soal gaji mah standar.
Disesuaikan dengan kerjanya.
Terima kasih ya.
duduk mas bro
terima kasih kang bro
terima kasih kang bro
Duduk, Mas Bro.
Makasih, Kang Bro.
Saya dimarahin dik dik.
Kamu salah apa?
Tadi pagi di pasar ada yang kecopetan.
Katanya saya yang harus tanggung jawab.
Soalnya waktu kejadian.
Saya yang ada di pasar.
Dik dik datangnya pas habis kejadian.
Tapi kamu harus acting seolah-olah nggak kenal saya.
Biar.
Skenario yang kita mainkan.
Bisa berjalan dengan baik.
Masih di kantor?
Pulangnya boleh aku jemput?
Gak ngerepotin aku kok.
Bukan soal ngerepotin kamu atau enggak.
Tapi aku udah ada janji nanti mau makan.
Teman kantor aku.
Aku kasih tahu juga kamu gak bakal kenal.
Yaudah kalau nggak boleh tahu.
Udah.
Hai.
Mau beli sepatu, tapi belum dapat.
Mau beli sepatu belum dapat.
Yang jual sepatunya ganteng.
Dateng.

Tadi Akang ke pasar, ketemu si Dik Dik.
Mau minta tolong cariin karyawan buat bisnis kecimpring kita.
Terus Akang ke tempatnya si Jupri sama si Ujang.
Sama, Akang mau minta tolong cariin karyawan buat bisnis kecimpring kita.
Akang terlalu fokus buat nyari karyawan buat bisnis kecimpring kita.
Sampai Akang lupa makan siang.
Kenapa? Nama makanannya pakai bahasa Inggris.
Sini aku terjemahin.
Harganya kok mahal-mahal?
Tenang, aku yang bayar.
Malu kalau mahal mah.
Kalau ini apa?
Tadi Esi beli buat Akang.